Akhir-akhir ini hujan sering turun dan menyebabkan banjir di beberapa titik.
Nah, buat kalian yang motornya mati akibat terkena banjir, hal apa saja yang perlu diperhatikan? Yuk kita cari tahu.
Saat motor terkena banjir, biasanya air akan masuk melalui knalpot, karburator, atau busi.
Nah, jika air sudah masuk, motor akan mengalami water hammer di mana air akan masuk ke ruang pembakaran dan bisa juga masuk ke sistem pelumasan yang mengakibatkan motor mogok.
Menurut Ari Indra Perkasa, seorang pegiat motor, hal yang harus dilakukan ketika banjir mulai datang adalah
Dengan menyumbat lubang knalpot dan ruang bakar karburator.
Namun jika tidak sempat menyumbatnya dan motor mati saat terkena banjir dalam perjalanan, langsung matikan mesin agar tidak terjadi korsleting listrik.
Di rumah, kita berbicara yang di rumah dulu. Kalau di rumah kira-kira banjir mau datang nih. Yang pertama motor pindahin dulu tempat tinggi, itu satu.
Yang kedua, kalau udah di tempat tinggi tapi masih nggak selamat, minimal knalpotnya disumpel dulu.
Dan misalnya di ruang bakar karburatornya kalau bisa ditutup juga. Gitu. Kalau karburator mungkin lebih tinggi ya, kalau knalpot kan lebih di bawah. Knalpotnya dulu.
Nah, kalau kita lagi jalan, yang pertama jangan asal terobos juga gitu di jalanan banjir. Tapi kalau tiba-tiba, oh ya nggak sengaja gitu ya, namanya juga orang lagi jalan, kena banjir, yang pertama matiin mesin.
Mati nih, udah berasa mesin mati, udah langsung matiin kontak off-nya, supaya elektrikalnya juga nggak tambah koslet.
Yang kedua, nggak
Air lebih banyak masuk.
Jika motor sudah mati, jangan panik.
Hal pertama yang harus dilakukan adalah cek busi dan keringkan.
Kedua, cek filter karburator.
Karena saat ini banyak filter yang menggunakan bahan kertas sehingga jika terkena air tidak dapat digunakan kembali.
Kalau filter basah, segera ganti.
Ketiga, cek oli, apakah kemasukan air atau tidak.
Jika oli seperti lumpur, maka Anda harus menggantinya dengan oli yang baru.

Terakhir, memeriksa apakah masih ada air atau tidak di.

Untuk memeriksa itu semua, para pengendara diharapkan agar selalu mempersiapkan toolbox di rumah ataupun di dalam bagasi kendaraan.
Jika seluruh hal tersebut sudah dilakukan namun motor masih belum menyala, bawalah motor Anda ke bengkel profesional terdekat.
Reza Siregar, Angga Cita Kesuma, Depok.